Kita ke informasi selanjutnya berdasarkan data yang dihimpun oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini, 12 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 3.806 kasus, sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia adalah sebanyak 214.746 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh adalah sebanyak 2.241 pasien, sehingga total kasus sembuh sebanyak 152.458 pasien.
Sementara itu, kasus meninggal dunia sayangnya juga bertambah sebanyak 106 orang, sehingga total pasien yang tutup usia adalah menjadi 8.650 orang.